Beralih ke informasi lain, Presiden Joko Widodo meresmikan pembangunan rumah murah.
Ya, proses pembangunan rumah murah kali ini merupakan salah satu jalan untuk mewujudkan program sejuta rumah.
Dan cara pemerintah untuk memberikan hak hunian kepada rakyat.
Jadi hak rakyat untuk memiliki rumah itu ingin dipenuhi oleh pemerintah.
Apalagi dengan meningkatnya harga tanah di perkotaan, meningkatnya harga tanah di kawasan industri.
Menjadikan semakin penting keberpihakan pemerintah kepada hak-hak dasar rakyat, yaitu rumah. Rumah dengan luas bangunan 25 meter persegi dan tanah 60 meter persegi ini disiapkan pemerintah dan pengembang untuk menyasar masyarakat menengah ke bawah. Rumah
jika tidak harga yang telah dipatok tidak memberatkan pembeli
gimana nanti setiap bulan cara menjejelnya seperti apa
yang berapa tadi delapan ratus an tadi
Pembangunan rumah murah di
Perumahan Villa Kencana Cikarang.
Berinteraksi dengan pembeli.
Apakah harga yang telah dipatok tidak memberatkan.
Pembeli. Gimana nanti setiap bulan cara mencicilnya seperti apa? Yang berapa tadi, 800-an tadi? Mengaturnya seperti apa? Penghasilan suami kan 35. Berapa? 3.500.000. 3.500.000. Penghasilan suami 3.500.000. Terus?
Kontrak biasanya berapa per bulan?
Saya pilih ini dong.
Dari total target 8.749 unit rumah yang akan dibangun,
Pemerintah dan pengembang sudah membangun.
Sebanyak 4.744 unit di perumahan yang terletak 60 km dari ibu kota Jakarta ini.
Program ini dikhususkan untuk kalangan menengah ke bawah.
Pihak bank melakukan seleksi ketat bagi para pembeli rumah ini.
Wawancara ini adalah seleksi yang diberikan.
Yang kriterianya itu adalah sebagai warga negara Indonesia.
Dia tidak blacklist di dalam perbankan.
Kemudian dia gajinya di bawah 4 juta, itu kan.
Dan kemudian kita minta surat.
Keterangan dari dia kerja di mana.
Jangan sampai bahwa pembeli itu adalah bukan sebagai sasaran yang kita inginkan.
Itu salah satu untuk ini gitu ya.
Sejak diluncurkan pada April 2015 hingga tahun ini,
Pengembang dan pemerintah sudah berhasil menyalurkan KPR dan kredit konstruksi.
Sebesar 103,82 triliun rupiah.
Dana ini untuk membangun 851 ribu unit rumah lebih dari target sejuta rumah murah. Edo Eka Rizky, Cikarang. Ya, program Rumah Murah pemerintah pusat menjadi harapan baru bagi warga masyarakat berpenghasilan rendah untuk memiliki rumah. Ya, namun pada kenyataannya warga yang berpenghasilan rendah ini harus merogoh kocek lebih dalam lagi untuk menempati rumah tersebut. Seperti inilah kondisi rumah murah yang baru
Memprihatinkan dengan tembok rumah yang mulai retak.
Rumah subsidi dengan tipe 25 dengan luas tanah 60 meter persegi tersebut.
Telah terjual kurang lebih satu tahun lalu.
Namun, masih banyak yang belum ditempati pemiliknya.
Pada umumnya, pemilik rumah tidak mampu melakukan renovasi.
Sehingga masih menempati rumah kontrakan.
Sambil menunggu mendapat modal renovasi.
Pemilik rumah minimal harus menyediakan uang 15 juta rupiah untuk membuat septic tank.
Dan memasang sumur bor.
Belum lagi renovasi dapur yang sedikitnya membutuhkan dana sekitar 30 juta rupiah.
Tempatnya atau gimana sih, Pak?
Seharusnya ditempatin karena rumahnya nggak layak pakai.
Bukannya layak huni, layak renovasi, Pak. Ini.
Ada air, airnya ternyata nggak ada.
Sama di sini sih itu masih sepi banget, lampu belum ada.
Terus kalau listrik juga kita mesti berkali-kali sih ya.
Mesti ngomongnya berkali-kali, "Pak, tolong listrik, listrik," baru dipasang.
Nggak kayak yang perumahan komersil udah ready.
Kita di sini mesti speed tank dulu.
Ngebor air dulu, listrik baru kayak gitu.
Sementara itu, pengembang perumahan mengatakan program rumah subsidi yang ditawarkan pemerintah ini sudah tepat sasaran.
Ini melakukan kredit konstruksi dan kredit KPR dengan verifikasi yang sangat ketat.
Dia lihat lokasinya, dia lihat sarananya, dia lihat semuanya, legalnya segala macam.
Dan dia lihat juga potensial buyernya itu dia saring juga.
Sehingga tepat sasaran semuanya.
Asmat Amin menambahkan rumah murah ini memang dikhususkan bagi pekerja di sekitar kawasan perumahan.
Dan menjamin tidak ada spekulan yang sengaja memborong rumah murah hanya untuk dijadikan investasi.
Dedy Beben, Bekasi.